Setelah 24 tahun, kejuaraan World Superbike kembali diselenggarakan di Indonesia.
Nah, kalau pada tahun 1997 lalu kan adanya di sirkuit Sentul.
Di tahun 2021 berlangsung di sirkuit baru berkelas dunia yang ada di Nusa Tenggara Barat.
Dan pembalap asal Turki, ini dia, Toprak Razgatlioglu.
Yang menjadi juara dunia World Superbike 2021 lalu.
Permainan yang luar biasa dan balapan yang luar biasa juga ditampilkan oleh Toprak dan juga para pebalap lainnya ya di World Superbike 2022.
Nah, selanjutnya nih, tidak hanya WSBK atau World Superbike saja.
Tapi Pertamina Mandalika International Street Circuit yang sudah dinyatakan lulus tes homo.
Homologasi oleh Federasi Motor Internasional atau FIM ini juga akan digunakan sebagai lokasi kejuaraan MotoGP.
Dorna Sports ini juga sudah menetapkan bahwa pelaksanaan MotoGP di Indonesia akan berlangsung pada 18 hingga 20 Maret 2022.
Dan sirkuit yang terletak di Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat ini memiliki nama resmi Pertamina Mandalika International Street Circuit.
Dan dibangun di atas lahan seluas 130 hektar.
Selain itu, sirkuit ini juga memiliki panjangnya 4.310 meter.
Panjang juga ya.
Dan totalnya ini ada 17 tikungan di sirkuit ini.
Di mana 11 di antaranya mengarah ke kanan dan 6 lainnya ke arah kiri.
Dan seperti sirkuit pada umumnya, sirkuit yang satu ini juga memiliki
Lintasan lurus yang akan menjadi start maupun finish sepanjang 507 meter.
Yang juga penting dari sebuah sirkuit balapan adalah area paddocknya.
Di mana Pertamina Mandalika International Street Circuit bisa diisi hingga 40 tim.
Tidak hanya itu saja, kapasitas penonton di sirkuit ini juga sebenarnya bisa menampung hampir 200.000 orang.
Dan khusus untuk
MotoGP, grandstand atau tribun ini bahkan akan ditambah di 11 titik yang mengelilingi sirkuit ini.
Nah ini ya, ini merupakan upaya untuk mengantisipasi jumlah penonton MotoGP.
Yang diperkirakan akan lebih banyak dibandingkan saat World Superbike 2022.
Nah, selain itu, sebagai upaya perbaikan dan penyelenggaraan dari penyelenggaraan kejuaraan sebelumnya,
Perbaikan mulai dari akses keluar masuk kendaraan, kemudian pedestriannya juga.
Dan yang juga penting adalah saluran drainasenya nih.
Di sekitar sirkuit ini juga dilakukan untuk menyambut MotoGP.
Dan kalau MotoGP 2022 ini kan bisa dibilang menjadi musim pertama ya.
Pembalap Valentino Rossi tidak akan ikut balapan karena pensiun.
Tapi tenang, karena ada 24 pembalap dari 12 tim yang ikut dalam kejuaraan.
Dunia balap motor ini. Berlangsung di bulan Maret 2022 dan lokasinya di Indonesia.